Ya kebetulan gue punya beberapa teman yang kuliah di sekolah mode.
Gue yakin banget mereka pasti bisa bantuin lo.
Lo bisa punya channel banyak, lo bisa buka butik, atau kerja di majalah, jadi desainer.
Berarti kamu tidak punya pilihan.
Kamu harus menikah dengan anak sahabat Papa.
Papa ini apa-apaan sih?
Kok kesannya Milo kayak nggak laku aja pakai harus dijodohin segala?
Hanya dengan menikah yang bisa menghentikan kamu tuh keluyuran.
Hidupku nggak karuan.
Pokoknya kamu harus menikah supaya hidupmu lebih terarah, lebih bertanggung jawab.
Tidak seperti sekarang ini.
Gadis yang Papa jodohkan sama kamu itu, orang yang cantik sekali pada waktu kecil.
Papa pernah ketemu sama dia. Anaknya baik, pandai lagi.
Pa, anak yang kecilnya itu cantik, belum tentu gedenya juga cantik, Pa.
Udah ya, pokoknya Milo.
Sama sekali nggak tertarik.
Papa tidak butuh pendapat kamu.
Papa sudah bikin pertemuan keluarga.
Pas dengan ulang tahun Papa.
Enggak, Ma. Terima kasih.
Milo sama sekali nggak tertarik.
Tadi siang.
Sakit ya ketimpa badan aku.
Kakek kamu pasti udah banyak cerita ya soal aku.
Aku emang terkenal tukang bikin onar kok.
Kakek gue sih nggak pernah cerita soal itu ya.
Tiap hari aku juga kena omel kok.
Nggak tahu kenapa.
Apa pun yang aku lakuin selalu salah di mata mereka.
Terutama di mata aku.
Orang tua aku udah meninggal waktu aku masih kecil, Dit.
Terus aku dititipin sama Uak dan bibi aku.
Gak tahu kenapa aku terobsesi banget aku harus jadi dokter.
Maksa-maksa aku ke Jakarta buat daftar di universitas.
Padahal tuh aku sebenarnya pengen jadi perancang busana, Dit.
Aku pengen jadi desainer terkenal.
Jadi uak kamu maksa kamu buat jadi dokter.
Pikiran uaknya maju juga ya.
Kuliah kedokteran kan nggak murah.
Berarti uangnya pasti uangnya banyak.
Saja kamu tahu maksud baik Uwa. Jangan terlalu keraslah sama si Juli, Pak. Kasihan dia. Anak
Itu semakin dilarang, dia malah semakin lawan. Bapak juga.
Nggak tahu, Bu. Kenapa dia punya sifat seperti itu. Tapi Ibu
Kasihan sama dia, Pak. Dia pasti sedih tiap hari dimarahin sama Bapak. Kalau dia salah,
Lo gak kepikiran mau kuliah di Jakarta?
Secara lo udah punya cita-cita.
Lo harus bisa wujudin semua itu.
Iya juga sih, Dit.
Lagian aku pernah bersumpah kalau aku harus bisa ngebuktiin ke Waku bahwa aku bisa sukses tanpa bantuan dia.
Gue yakin banget lo tuh tipe cewek yang tangguh.
Punya cita-cita, punya semangat.
Dan kalau lo ke Jakarta, semua cita-cita lo bisa terwujud.
Gue yakin banget.
Dan gue akan ngebantuin lo untuk mewujudin semua itu.
Ya kebetulan gue punya beberapa teman yang kuliah di sekolah mode.
Gue yakin banget mereka pasti bisa bantuin lo.
Lo bisa punya channel banyak.
Lo bisa buka butik.
Atau kerja di majalah.
Jadi desainer terkenal.
Punya koleksi-koleksi yang bagus.
Bener juga kamu, Dit.
Wah, aku nggak pernah dapet dukungan kayak gini sebelumnya.

Tapi hidup di Jakarta nggak murah.
Perlu biaya besar.
Ya paling nggak adalah biaya sehari-hari kayak transportasi, biaya kuliah, biaya makan, ya kan?
Tenang aja, Dit.
Kamu tau gak sih, selama ini tuh sebenarnya aku udah nabung buat wujudin mimpi aku.
Terus aku juga ada warisan perhiasan dari almarhum nenek aku.
Nah, itu yang bakal aku jual buat biaya kuliah dan hidup di Jakarta.
Berarti lo tuh udah mempersiapkan masa depan lo dengan baik.
Aduh, aku jadi nggak sabar nih.
Bener juga ya kata orang.
Kalau kita mau dihargai, kita harus berani membuat perubahan.
Kalau udah siap, lo udah yakin.
Besok subuh kita berangkat ke Jakarta.
Supaya nggak ada yang curiga atau mergokin.
Kita langsung ketemu di terminal.
Ini cowok kayaknya cari kesempatan.
Heh, aku tuh udah punya pacar dan udah mau nikah.
Berani kamu nyentuh aku lagi, pasti dia bakal mukul kamu.
Saya benar-benar nggak sengaja kok, maaf ya.
Tadi kan mobilnya yang salah ngerem mendadak.
Sebagai permintaan maaf saya punya makanan dan minuman, silakan ya.
Heh, jangan kurang ajar kamu ya.
Kamu budek, nggak dengar tadi aku ngomong.
Lagian kamu pikir aku nggak tahu?
Pasti tuh roti udah kamu isi obat kan?
Biar aku tidur, terus kamu ngerampok aku.
Enggak kok, saya nggak pengen rampok beneran.
Kalau emang saya niat untuk ngerampok.
Bukan kamu orangnya, tapi ibu-ibu yang di situ tuh.
Emangnya kamu mau ke mana sih?
Jakarta sama calon suami aku.
Biar dia nggak berani kurang ajar sama aku.
Yuk, itu busnya.
Kenapa gua kenalan tadi ya?
Cantik banget tuh cewek.
Ya udahlah, udah mau nikah ini orangnya.
Sampai jumpa.